Halo Bebek Melmel. Beb Yan Yan, kamu udah siapin semuanya kan?
Odol, sikat gigi, anduk, sampo gitu semuanya udah kan?
Oh, semua udah siap sayang, udah siap.
Aku juga bawa balsem kok. Buat nanti takutnya kalau kamu pegel jadi aku bisa pijit-pijit kamu gitu.
Ih, enak aja. Enggak. Enggak ada main pijit-pijitan.
Maksud aku nggak gitu. Maksudnya.
Kayak kenal tuh suara.
Kok datangnya gak kasih tahu sih?
Iya tante, Adriana iseng aja datang sini sekalian bawain makanan siang buat tante.
Ya cuma kue-kue kecil aja sih, karena Adriana tahu pasti tante super duper sibuk sama pekerjaan sampai lupa makan siangnya.
Aduh, kamu tuh baik sekali. Terima kasih, Tante terima ya.
Duduk, duduk, duduk, duduk.
Iya, makasih Tante.
Aduh, harusnya tuh kamu kasih tahu kalau mau dateng. Tante kan bisa siapin apa kek, apa kek gitu.
Gak usah, Tante, makasih.
Malam minggu ini tante ada acara.
Malam minggu ini.
Ada nggak ya?
Gak ada kayaknya. Kenapa emangnya?
Kalau misalkan Adriana main ke rumah tante, boleh nggak?
Karena kan Adriana ini kan single, Tante. Jadi kalau udah malam Minggu bingung mau ke mana.
Siapa tau aja ntar kita bisa ngobrol-ngobrol terus ada Boy juga di rumah.
Silahkan, silahkan, boleh dengan senang hati datang aja ke rumah, gak apa-apa kok. Aduh, ditunggu-tunggu.
Tapi malam minggu ini ya kayaknya si Boy rencananya ke Cibodas.
Aduh gawat, berarti pergi sama Reva dong.
Aduh, jangan-jangan mereka mau berduaan di sana. Terus terus mereka.
Adriana, kok kamu malah bengong? Gak apa-apa, kamu datang aja main ke rumah.
Gak ada Boy juga ada tante, ngobrol aja sama tante. Tante seneng kok.
Maaf Tante, sebelumnya Adriana minta maaf banget.
Tante larang Boy untuk camping di Cibodas deh, Tante.
Karena kayaknya Boy pergi sama Reva deh, Tante.
Gini Tante, jadi waktu Adriana ketemu sama Boy, Boy itu terima telepon dari Reva.
Terus Boy itu selalu ceritain tentang Reva.
Ya itu aja sih, Tante.
Iya ya, tante kok gak kepikiran ke sana ya?
Tante harus gimana ya?
Menurut Adriana, Tante larang Boy untuk ke Cibodas aja, Tante.
Jangan tante kasih izin untuk ke Cibodas.
Iya, tapi masalahnya tante udah kasih izin.
Ntar tante gak enak dong sama si Boy.
Apalagi nanti tante dimarahin sama papanya Boy tahu.
Anak tante kan ganteng banget, pintar.
Hati-hati loh tante, nanti kalau misalnya dikerjain sama Reva gimana?
Kalau di Cibodas itu kan jauh dari rumah, jauh dari orang tua, jauh dari.
Kalau dikerjain Reva, diapa-apain Reva, anak kesayangan tante gimana?
Tante juga nyesel sendiri loh, Tante.
Kok jadi takut.
Ya, silakan dijawab.
Kamu lagi SMS-an ya?
Oh, enggak, Pak. Ini.
Kemarin juga Ian bilangnya kayak gitu.
Telepon dari maknya, dari maknya.
Gak taunya kontaknya diganti.
Kamu juga kayak gitu kan, Boy?
Sementara ini HP kamu saya tahan.
Ini jam pelajaran sekolah.
Eh, emangnya kamu gak sekolah apa?
Kalau jadi cewek itu jangan murahan.
Orang lagi jam pelajaran sekolah kok malah telepon-teleponan.
Semua fokus ke pelajaran.
Kenapa bukan suaranya si Boy ya?
Iya, maaf lagi, permisi lagi.
Gini aja, ntar tante telepon boy lagi ya.
Aduh, tapi sekarang tante harus kerja dulu.
Soalnya riweuh lagi banyak kerjaan.
Iya udah, Tante.
Jangan lupa dimakan kuenya ya, Tante.
Isi dulu bang.
Terima kasih.
Ada benernya juga tuh dia ngomong.
Men, denger-denger cewek-ceweknya bisa pada ikut semua nih.
Asik tuh, Boy.
Kayaknya kalau di puncak lo nembak Reva mantep tuh.
Bilang aja lu yang mau nembak Raya.
Waduh, jangan sampai Haikal nembak Raya.
Soalnya pasti ditolak sama Raya.
Ya, gue gak yakin sih mau nembak Raya apa enggak.
Cuman lihat nantilah.
Nah, Kal, benar tuh.
Kalau misalnya lo nembak Raya, terus lo ditolak.
Tapi kalau lu udah bisa dong nembak Reva.
Kan kita semua udah tahu kalau Reva itu emang suka sama lo, men.
Nah, iya boy, udah tembak aja, pasti diterima.
Gak lah, sok tau lu berdua.
Eh, gua kasih tau nih ya.
Feeling gue mengatakan kalau Reva itu emang cinta banget sama lu, men.
Ah, lu nggak percaya.
Ya, gue sih suka sama dia.
Eh, tunggu apa lagi?
Lagi, men.
Ini momen yang pas.
Yang lain pada ke tenda nih.
Set, ya kan?
Nah, lu tembak dia deh di situ.
Kayak film-film dulu gitu.
Lihat nanti aja deh.
Wih, Bebek Melmel.
Ya elah, mau ke mana?
Ye, privasi kal, masa lu harus
Beb Yan Yan, kamu udah siapin semuanya kan?
Odol, sikat gigi, anduk, sampo gitu semuanya udah kan?
Oh, semua udah siap sayang, udah siap.
Aku juga bawa balsem kok.
Buat nanti takutnya kalau kamu pegel jadi aku bisa pijit pijit kamu gitu.
Ih, enak aja.
Ada main pijit-pijitan.
Maksudnya kan aku takutnya kaki kamu atau tangan kamu pegel.
Tapi nggak ada sentuh-sentuhan.
Aku gak ada maksud apa apa kok.
Ya aku kan khawatir sama kamu, takutnya pegel aja.
Kamu jangan ngamuk lagi dong ya.
Jangan ngambek ya.
Ada berita bagus nih.
Kamu mau tahu nggak?
Kenapa emangnya, emang apaan sih?
Tapi kamu janji ya, jangan bilang yang lain.
Nanti pas di puncak, jadi Boy mau nembak Reva gitu.
Cuy. Terus, terus, terus.
Oke deh kalau gitu, dadah.
Oke deh, aku packing-packing barang dulu ya.